Ada apa, Prasini?
Aku ingin berbicara denganmu.
Sini kau.
Itu seperti Yudhakara.
Tapi siapa perempuan bercadar itu?
Apa yang mereka ributkan?
Tanda itu ada di lenganmu.
Aku mengenal suara itu.
Itu suara Kanda Siliwangi.
Kau sudah melecehkan seorang perempuan.
Aku akan mengurusmu nanti.
Dan membuktikan pada guru.
Bahwa aku layak menjadi murid utama.
Tidak usah ikut campur kau.
Aku bertemu denganmu.
Lebih cepat aku menghabisi dirimu, Siliwangi.
Apa yang ingin kau lakukan?
Pada perempuan itu.
Baik, Gusti Ratu.
Kalian ada apa menemuiku?
Ayo, cepat katakan kepadaku.
Tapi aku bukan.
Kamu meminta makan.
Dasar hakim istana macam apa kamu?
Memangnya di rumah kalian tidak ada makanan?
Aku tidak ingin minta makan, Gusti.
Kenapa jadi sangat menjengkelkan berbicara dengan Gusti Amuk Marugul ini?
Dasar kamu Adiaksa.
Sudah meminta makanan kepadaku.
Tapi kamu tidak mempunyai sopan santun.
Dasar hakim istana bodoh.
Sudah, sudah, sudah.
Sudah, sudah, sudah.
Raka, ternyata telingamu itu memang harus diganti.
Lebih baik kau diam saja, Raka.
Kamu ingin makan adikku?
Gara-gara kalian, dasar manusia-manusia bodoh.
Biar aku saja.
Cepat bawakan minum untuk mereka.
Sandika Gusti.
Cepat, Emban, cepat.
Apa yang guru lakukan?
Dia harus dibungkam.
Apa karena yang dikatakan itu benar?
Sekarang sudah tidak ada lagi yang harus aku tutupi.
Dan semua cerita itu benar.
Tidak kusangka.
Orang yang selama ini aku anggap sebagai dewa penolong.
Dan orang yang paling berbudi.
Ternyata adalah orang yang ada di balik pembunuhan orang tuaku.
Tak akan pernah aku maafkan.
Ada apa Prasini?
Aku ingin berbicara denganmu.
Aku tidak akan membiarkanmu.
Terus mengusik kedamaian Pajajaran.
terus mengusik kedamaian pajajar
Jagat Dewa Batara.
Ternyata kekuatannya semakin tinggi.
Perempuan itu bisa celaka.
Aku harus membawanya pergi dari sini.
Kurang ajar.
Aku
Aku
aku akan membawanya pergi dari sini
aku akan membawanya pergi dari sini